Allah ya Robi, itu anak saya tandanya itu baju hitam, baju yang dari mamah terus.
Dede Rohendi tak mampu menyembunyikan rasa sedihnya atas kematian anak bungsunya,
Chandra Rizky Hernawan dalam tragedi kegiatan susur sungai Cileueur, Ciamis pada Jumat lalu.
Saat kejadian, Dede sedang berkunjung ke sekolah untuk menjenguk sekaligus mengantarkan obat.
Untuk anak laki-laki semata wayangnya itu.
Tak disangka, ia justru mendapat kabar anaknya menjadi satu dari 11 korban tenggelam.
Chandra yang berusia 12 tahun bercita-cita menjadi penghafal Al-Quran.
Namun cita-citanya itu kini tinggal kenangan.
Meski begitu, keluarga mengaku ikhlas. Mereka yakin ini sudah suratan Yang Maha Kuasa.
Ibu hidup anak ibu.
Salat tarawihnya jangan ketinggalan di belakang imam. Belakang imam.
Itu yang jadi catatan.
Aduh, kehilangan itu.
Insyaallah anak soleh anak surga cenah ini.
Duka mendalam juga dirasakan keluarga Kansa Kairunisa.
Setiap kali melihat foto-foto anak keempatnya itu,
Rasa rindu bercampur pilu meresap di kalbu sang ayah.
Kansa dikenal sebagai anak yang ceria dan suka mengaji.
Itu ke pesantren Cijantung, dijemput.
Langsung main dibawa ke wisata Galunggung Cipanas berenang.
Sama temannya juga ada. Temannya yang siapa namanya?
Ais ikut ke Galunggung juga berdua itu.
Hingga Minggu pagi, RSUD Ciamis masih merawat dua korban selamat.
Dalam kegiatan susur Sungai Cileueur, Ciamis, Jawa Barat.
Yakni pelajar bernama Fabian Vansa dan guru pembimbing bernama Tama.
Kedua korban yang sempat dievakuasi dalam keadaan kritis ini
Didiagnosis banyak menelan air akibat tenggelam.
Sementara itu, kantor Kementerian Agama Kabupaten Ciamis.
Masih menunggu hasil penyelidikan kepolisian.
Jika terbukti lalai, sanksi administrasi hingga penutupan sekolah.
Bisa dijatuhkan kepada pengelola.
Tragedi maut itu terjadi pada Jumat sore 15 Oktober 2020.
11 siswa MTS Harapan Baru Cijantung, Kabupaten Ciamis.
Jawa Barat tewas akibat tenggelam saat mengikuti kegiatan.
Pramuka susur sungai di Sungai Cileueur.
Jumlah peserta kegiatan susur sungai ini sebanyak 150 orang.
Yang terdiri dari siswa dan guru madrasah.
Perwakilan pesantren Cijantung mengatakan pihak pesantren
Tidak pernah mengeluarkan izin atas kegiatan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.